maaf atas kegagalan ini walaupun isu kata yang berganti
Walaupun ini sifatnya pada pribadi, tetapi saya tidak lepas dari jabatannya sebagai Kapolda.
Oleh karena itu, mudah-mudahan ini pengalaman yang
Luar biasa bagi saya pribadi.
Bagi seluruh masyarakat dan bangsa Indonesia. Tetap.
Kebaikan. Ayo kita sama-sama.
Kapolda Sumatera Selatan Irjen Pol Eko Indra Heri.
Akhirnya meminta maaf atas polemik dana hibah 2 triliun rupiah.
Dari keluarga Akidi Tio.
Kapolda mengaku mengenali keluarga ini.
Terutama anak sulungnya Ahok.
Namun ia mengaku tidak terlalu mengenal Herianti.
Sebelumnya Polda Sumatera Selatan sudah menyelidiki Herianti.
Yang beberapa waktu lalu mengaku sakit.
Fakta baru terkait uang saldo milik Herianti di Bank Mandiri.
Ternyata tidak mencapai 2 triliun rupiah.
Bahwa saldo tidak mencukupi dari angka bilet giro itu. Berarti kita
Langkah-langkah kita untuk lebih dalam lagi.
Kita harus bersurat dan itu kita lakukan.
Dengan bersurat ke BI untuk meminta izin dari otoritas.
Hingga Rabu lalu, penyidik Ditreskrimum
Polda Sumsel sudah memeriksa 5 saksi.
Terkait pemberian donasi sebesar 2 triliun rupiah.
Untuk penanganan COVID-19 di Sumatera Selatan.
Yang jadi polemik tersebut.
Tim Liputan, CNN Indonesia.